Pasti Lili menyuruh aku pulang supaya dia bisa menguasai kekuatan.

Makan. Ya udah, terserah kamu. Kamu tidak jadi menyusul, Li?
Enggak, aku jijik makan ganggang itu.
Ya sudah, terserah kamu.
Aku tidak mau dekat kamu.
Nyusul Lili aja deh.
Asik, kita bisa bernafas dalam air.
Iya, kita juga bisa berenang seperti ikan.
Lili.
Lili, tolong aku, Lili.